Senin pagi, Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Tangerang, Banten dipenuhi warga yang akan mengurus surat keterangan pencari kerja.
Bahkan warga yang sudah menunggu berjam-jam harus kecewa lantaran tidak memperoleh nomor antrian untuk mendapat pelayanan pembuatan kartu kuning.
Para pencari kerja berdesakan untuk mengurus surat keterangan pencari kerja atau kartu kuning di Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Tangerang, Banten.
Para pencari kerja yang sudah antre sejak Senin pagi 10 Juli tak sabar untuk mendapatkan pelayanan pembuatan surat keterangan pencari kerja.
Antrean memanjang mencapai halaman gedung Disnaker.
Meski sudah antre sejak pagi, sebagian pemohon pembuatan kartu kuning harus kecewa lantaran tak mendapat nomor antrian.
Sebab jumlah pemohon membeludak, sedangkan Dinas Tenaga Kerja hanya membatasi pelayanan untuk 800 orang per hari.
Dari jam berapa, Mbak? 7.30. 7.30. Terus sudah dapat belum, Mbak? Belum.
Rencananya mau ngelamar di mana, Mbak?
Udah berapa jam, Mbak, di sini tadi?
Tadi 7.30 nyampe sekarang berapa jam?
Belum dapat dapat ya?
Mbak ke sini udah berapa kali, Mbak?
Baru ini doang.
Udah belum, Mbak?
Saya belum dapat.
Dari jam berapa Pak ke sini, Pak?
Dari jam 7.
Kecewa nggak, Bang, nggak dapat nomor antrian, Bang?
kecewa gak dapat nomor antrian
Terus harapannya apa Mbak ke depannya?
Mau lebih pagi, lebih subuh ke sini.
Dapat antrian sahur di sini.
Kepala Bidang Penempatan Tenaga Kerja mengatakan, jumlah pencari kerja yang datang setelah Lebaran dan kelulusan sekolah meningkat dibanding sebelumnya.
Terjadilah lonjakan yang biasanya hanya 200 sampai 300 hari-hari normal.
Sekarang sampai lebih dari
Nah, yang kita layani itu hanya mampu ya dengan 12 loket yang ada.
Kita hanya mampu sekitar 840 orang ya yang bisa kita layani.
Nah, ini juga pertimbangannya karena kemampuan dari operator itu dalam satu hari itu maksimal hanya sekitar 70.
Sementara itu, di Kabupaten Tangerang, ratusan lowongan kerja dilaporkan perusahaan ke Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Tangerang.
Banyaknya pencari kerja ini diperkirakan akan berlangsung hingga akhir Agustus mendatang.
Mengingat pemohon pembuatan surat kuning terus meningkat.
Dodi Wahyudi, Tangerang.